Haris, aku udah berjanji dengan istrimu untuk gak pernah menikah denganmu.
Kenapa Riri ngeliatin aku kayak begitu?
Apa yang ada di pikiran dia?
Wanita yang kamu cintai udah berjanji sama aku bahwa dia tidak akan pernah menikah dan bersatu dengan kamu.
Riri memang bodoh. Dia percaya bahwa aku adalah sahabatnya.
Karena itu dia mau berkorban demi aku, sahabat sejatinya ini.
Udah, nggak ada pilihan lain.
Emang kudu dibawa ke rumah sakit.
Neng, kita ke rumah sakit ya.
Ya, kita ke rumah sakit ya, Neng ya.
Mak siap-siap dulu ya.
Kondisi Andi gimana ya?
Riri udah keluar belum tuh dari ruangan itu?
Eh, keluar kamu.
Nggak tahu apa kalau saya udah nungguin semaleman.
Kamunya nggak keluar-keluar.
Saya juga mau nungguin anak saya.
Ri, gimana keadaan Andi?
Aku harus kuat bersandiwara.
Aku harus bisa menjadi sahabat yang baik di depannya Riri.
Ya nggak apa-apa.
Kamu udah makan belum?
Aku beliin makanannya.
Aku makan bareng Tanti aja ya.
Ri, gimana keadaannya Andi sekarang?
Mungkin ini saat-saat terakhir untuk aku bersama dia.
Ri, kamu jangan berhenti berharap ya.

Tuhan gak tidur.
Dia pasti dengerin doa kamu.
Pasti Tuhan punya rencana yang baik buat kamu.
Ya. Mungkin.

Tapi jujur, aku gak bisa ngebayangin hidupku tanpa.
Dia, Tan.
Tapi setidaknya kamu punya laki-laki lain yang bisa mencintai kamu, Ri.

dan mulai mendudukku
Nanti setelah Andi meninggal.
Pasti Haris punya alasan untuk tidak mempertahankan rumah tangganya.
Terus menceraikan aku.
Dan menikahi kamu.
Apakah aku tega melihat hidupnya semakin terpuruk?
Apalagi dia sekarang udah berubah.
Sekarang dia sahabat aku.
Apa yang harus aku lakukan?
Sekarang memang aku sahabat kamu.
Tapi aku manusia biasa, Ri.
aku tak bisa
Aku pasti gak kuat melihat.
Suamiku menikahi sahabatku sendiri.
Apalagi aku sudah kehilangan rahimku.
Kamu mau gak janji sama aku?
Janji untuk tidak menikahi Haris.
Apa aku sanggup berjanji seperti itu?
Aku teramat mencintai Haris.
Harusnya aku gak ngomong seperti ini.
Karena aku tahu kamu mencintai Haris juga.
Sial, kupikir Riri akan mengalah dan mau berjanji tidak akan menikahi Haris.
Tapi ternyata dia berharap untuk bisa bersatu dengan Haris.
Dasar perempuan serakah.
Dia memiliki segalanya.
Cinta dari semua orang.
Bahkan suamiku sendiri tidak mencintaiku.
Aku gak akan pernah.
Nikah sama Haris.
karena nikah sama haris
karena nikah sama haris
Demi persahabatan kita.
Ri.
Banget sih.
Kamu emang wanita yang mulia.
Ya.
Makasih banyak ya.
Haris.
Selamanya kita gak akan pernah bisa bersatu.
Aku tidak mungkin berharap untuk bisa bersamamu.

Karena itu berarti aku mengharapkan kematian.

Aku gak mungkin seperti itu.
Aku ingin Andi tetap hidup.
aku ingin andi tetap hidup
Itu berarti.
Aku dan kamu tidak bisa bersatu.

aku dan kamu tidak bisa bersatu
Tibang disuntik sekali doangan.
Badan lu udah reda, kagak panas lagi.
Udah kagak menggigil lagi.

Mudah-mudahan aja ya lo cepet sembuh.
Orang gagunya bentaran doang.
Terus biar badan lu juga cepet bergerak lagi.
Udah kagak lumpuh lagi ya.
Terus jangan lupa lu berdoa.
Lu minta sama Allah.
Lu berdoa buat kesembuhan lu.
Karena cuma Allah yang bisa nyembuhin elu.
Ya, Neng ya.
Haris, Haris, Haris, aku di sini, Haris.
Mak ambil minum dulu ya.
Aku cari minum ya.
Bukan, Mak. Itu Haris.
Mak, panggilin dia, Mak.
Aku mau ketemu sama Haris.
Biar dia lihat kondisi aku, Ma.
Dan bisa bantuin aku.
Lu ngeliat siapa sih?
Emang ada yang lo kenal di mari?
Kagak ada siapa-siapa, Neng.
Kagak ada siapa-siapa.
Ya Allah, lo keselak.
Ma, jangan pergi, Ma.
Ma, itu Haris, Ma.
Ya Allah, Mak.
Apa yang mereka lakukan?
Haris, aku udah berjanji dengan istrimu untuk gak pernah menikah denganmu.
Kenapa Riri ngeliatin aku kayak begitu?
Apa yang ada di pikiran dia?
Wanita yang kamu cintai udah berjanji sama aku bahwa dia tidak akan pernah menikah dan bersatu dengan kamu.
Memang bodoh.
Dia percaya bahwa aku adalah sahabatnya.
Karena itu dia mau berkorban demi aku.
Sahabat sejatinya ini.